Merespon kemunculan baca pres PDI Perjuangan Ganjar Pranowo dalam tayangan azan di salah satu stasiun televisi swasta, KPI maupun KPU tidak memberikan sanksi.
Ketua KPU memandang kemunculan Ganjar di tayangan azan belum masuk ranah KPU.
Kemunculan baca pres PDI Perjuangan Ganjar Pranowo dalam tayangan azan di salah satu stasiun televisi swasta, Komisi Penyiaran Indonesia atau KPI memutuskan tak memberi sanksi.
KPI mengambil keputusan setelah melakukan kajian internal.
KPI menilai tayangan itu tak melanggar ketentuan dalam pedoman perilaku penyiaran dan standar program siaran P3SPS.
Aturan KPI tidak ada yang kemudian kami bisa kenakan. Jadi kami juga nggak mau untuk kemudian mencari-cari.
Karena memang kalau mau ditinjau misalnya dari aspek kampanye.
Pihak yang mengawal pemilu sendiri, Bawaslu menyatakan bahwa tidak.
kampanye karena memang baca pres sendiri pun saat ini belum ada. Baca pres ada kalau sudah mendaftar.
Dari aspek apalagi iklan. Dari aspek iklan, ini bukan iklan. Azan adalah penanda sholat.
Dan siapa saja bisa ada di situ, masyarakat biasa. Saya pun bisa ada. Mas Rio juga bisa ada di situ.
Sementara itu, Komisi Pemilihan Umum memandang kemunculan Ganjar di tayangan azan belum masuk ranah.
KPU. Kan kalau belum ada hubungan dengan KPU, KPU suruh komentar, komentarnya apa?
Baru kami bisa memberikan statement kalau sudah ada yang didaftarkan ke KPU.
Kalau belum kan nggak ada hubungan apa-apa dengan KPK.
Namanya Amin nggak ada juga ya?
Masih nama apa ya, masih sebagai pribadi-pribadi yang orang bebas, belum sebagai apa-apa.
Baru KPU bisa memberikan komentar, statement, status, itu kalau yang bersangkutan sudah mendaftar ke KPU, ya kan?
Menurut Ketua KPU Hasyim Asy'ari, PKPU soal kampanye, termasuk di lembaga penyiaran baru bisa digunakan jika sudah ada peserta Pilpres.
Secara resmi. Tim Liputan CNN Indonesia.